Konsep pasar modern tidak hanya mengedepankan kenyamanan berbelanja, namun menyediakan spot menarik untuk makan.
Kuliner di Pasar Modern BSD misalnya menawarkan kepada pengunjung beragam tempat makan yang enak.
Sekilas dari luar, berjejer ruko-ruko bernuansa pastel dengan desain kekinian.
Namun siapa sangka, di balik bangunan ruko yang menempati area seluas 3,5 hektar ini, terdapat pasar yang menjual kebutuhan sehari-hari seperti sayuran, bumbu dapur, ikan segar, dan ayam potong.
Berdiri sejak 2004, pasar modern.
Bumi Serpong Damai, Tangerang Selatan, Banten, mengusung konsep pasar dengan penataan rapi dan bersih.
Pengunjung dibuat betah lantaran banyaknya pilihan kuliner menarik yang menempati 100 ruko dan lebih dari 300 kios ini.
Roti nogat ini salah satunya.
Sempat fenomenal sekitar 3 tahun lalu, tempat makan ini terkenal dengan roti gandum empuk dengan kacang karamel melimpah.
Karena di sini kita tuh luber gitu.
Karena kalau bukan luber berarti bukan nougat gitu.
Ciri sendiri gitu.
Dipanggang selama 3 menit, roti gandum dioles krim mocha kemudian ditaburi nougat.
Kata nougat diambil dari bahasa Belanda yang artinya permen kacang.
Ya, taburan kacang karamel manis menjadi topping khas tempat makan ini.
Setelah diiris, roti diletakkan di piring enamel berbahan seng.
Sensasi makan di piring jadul atau tempo dulu begitu terasa.
Tekstur pada roti gandum biasanya kan agak kasar.
Tapi kalau ini gila, lembut banget nih, lihat.
Dan serbuk kacang ini nih yang jadi juaranya karena emang kacang karamelnya manis dan mantep banget.
Nah, tapi buat kamu yang nggak terlalu suka manis, ini ada loh opsi lain, yaitu yang rasanya gurih.
Porsinya yang jumbo dapat dinikmati 2 hingga 3 orang.
Sementara roti gandum gurih bakso ayam seharga Rp33.000.
Begitu pas dengan padanan saus mayonaise.
Tahun sudah nasi bogana Mei Mei menempati pasar modern BSD.
Tempat makan yang menjajakan makanan khas Jawa ini menyadari kehadiran pasar modern di kawasan penyangga Jakarta.
Menyedot pengunjung untuk sekedar berwisata kuliner.
Tempat makan ini mengusung makanan rumahan dengan konsep warung makan di balik etalase kaca.
Terus saya kan bisanya masakan Jawa nih.
Jadi ya udah masakannya, jualannya ya masakan Jawa aja.
Jadi kayaknya pas sama ini saya.
Nasi bogana dan nasi langgi menjadi andalan tempat makan ini.
Nasi bogana dilengkapi ayam opor suwir, orek tempe, sambal goreng ati kentang ditambah serundeng.
Wajar saja rasanya yang enak membuat pengunjung ketagihan lantaran praktis dan cepat saji.
Rasa gurih manis memang mendominasi dari bogana yang merupakan khas Tegal ini.
Dan dengan usia yang lama dan bisa bertahan dengan otentisitas.
Rasa khas Jawa.
Penyajian dengan daun pisang membuat nasi bugana dan nasi langgi menjadi wangi.
Harganya pun bersahabat.
Berkisar Rp18.000 hingga Rp30.000 tergantung pilihan lauk dan makanan pendampingnya.
Aneka sajian makanan di pasar modern BSD membuat pegiat kuliner melirik.
Tentunya ditunjang harga yang ramah di kantong dan cita rasa yang lezat.
Roni Satria, Yudhistira Satria, Tangerang.